Sudah setahun pandemi masih belum dapat terkendali.
Kasus positif COVID-19 terus bertambah.
Bahkan kita Indonesia sudah menyentuh penambahan kasus di angka 1 juta.
Vaksinasi pun bergaung di tengah pandemi.
Namun kita tetap harus mawas diri.
Serba-serbi vaksinasi COVID-19 kami bahas malam hari ini.
Bersama Ahmad Rusdan Utomo, ahli biomolekuler dari Indonesian Young Scientist Forum.
Selamat malam Pak Ahmad.
Selamat malam, Mbak Tiffany, apa kabar?
Baik, Pak Ahmad, salam sehat. Pak Ahmad.
Hari ini Presiden dan juga sejumlah tokoh sudah mendapatkan penyuntikan vaksin COVID-19 yang kedua.
Artinya sudah dua kali disuntik, apakah sudah sepenuhnya membentuk kekebalan tubuh, Pak Ahmad?
Kalau kita lihat dari data sebelumnya untuk bisa mendapatkan data yang optimal.
Atau antibody optimal itu sebetulnya setelah 2 minggu pasca suntikan kedua.
Jadi supaya bisa mendapatkan efek proteksinya yang lebih baik.
Oke, pasca suntikan kedua ya Pak Ahmad.
Pasca suntikan kedua, 2 minggu pasca suntikan yang kedua.
Oke, 2 minggu baru artinya itu bekerja ya?
Oke, Pak Ahmad, vaksin ini, koreksi kalau saya salah, vaksin bukan mencegah infeksi.
Jadi kalau kita tahu beberapa waktu yang lalu ada kejadian di penyuntikan vaksin COVID yang pertama.
Bupati Sleman ini kemudian beberapa hari setelahnya ya sebelum disuntik vaksin yang kedua ini.
Dinyatakan positif COVID-19.
Artinya memang ketika masih di tahap yang pertama itu.
Masih ada potensi untuk terkena COVID atau bagaimana Pak Ahmad?
Dan kemudian artinya walaupun seseorang sudah mendapatkan dua kali suntik,
Seperti misalnya hari ini kemudian ya walaupun hasilnya tadi Pak Ahmad bilang 2 minggu.
Masih bisa berpotensi kah kena COVID juga?
Ya baik, ini pertanyaan sangat bagus ini.
Jadi supaya teman-teman masyarakat bisa lebih paham ya.
Ini realita yang kita miliki saat ini, data yang kita miliki saat ini.
Bahwa vaksin ini proteksinya itu.
Ya, kalau ketika saya tadi mengatakan proteksi optimal itu dalam konteks apa?
Konteksnya adalah leher ke bawah, bukan leher ke atas.
Kalau misalnya pun 2 bulan setelah vaksinasi yang pertama ataupun yang kedua.
Rongga nafas atas kita ini belum sepenuhnya terproteksi juga sebetulnya.
Mengapa kita masih harus menggunakan masker?
Memang bisa jadi kita yang sudah divaksinasi akan kebal.
Artinya kebal dari apa?
Kebal dari gejala penyakit.
Tetapi kita belum bisa memastikan kalau misalnya ada virus yang masuk ke rongga nafas atas.
Itu masih bisa sebetulnya untuk kita tularkan ke orang lain.
Istilah seperti OTG.
Karena kita kan sekarang ini kan vaksinasi itu kan bertahap, Mbak Tiffany.
Kita belum bisa serentak semuanya divaksinasi secara bersamaan.
Nah, karena ada.
Tahapan-tahapan tadi itu akan banyak sekali warga kita, rakyat kita yang belum mendapatkan jatah vaksinasi.
Nah, itulah sebabnya yang sudah divaksinasi duluan untuk tetap menjaga protokol kesehatan.
Nah, ini sebabnya juga kenapa ada namanya tahapan prioritas namanya.
Jadi misalnya ke nakes duluan.
Supaya apa? Supaya jangan sampai banyak dari mereka jatuh sakit ya.
Nah, itulah di sini fungsi proteksi dari vaksin untuk jangan sampai orang bergejala sedang atau berat.
Pak Ahmad, ini juga ramai sekali.
Kita tahu bagaimana pembahasan efikasi, kemudian juga efektivitas ini menjadi indikator penting sebuah vaksin COVID-19 ya.
Boleh dijelaskan dalam bahasa yang sangat simpel karena banyak penerimaan yang juga salah nih.
Efikasi kemudian efektivitas seberapa.
Seberapa keduanya ini, efikasi dan juga efektivitas ini berpengaruh terhadap kualitas vaksin?
Karena kita tahu beberapa produsen kan juga sudah memastikan kan efektivitas vaksin yang katanya mereka punya.
Nih? Ya, ini pertanyaan susah dan pertanyaan yang bagus juga ya, sekaligus luar biasa.
Jadi secara terminologi memang ada perbedaan yang disebut dengan efikasi dan efektivitas.
Dan kita harus mendudukkan dalam konteks kita.
Kita ini kan berusaha menghadapi pandemi.
Dan pandemi itu sudah ada dua isu.
Isu bertambah kasus baru dan isu terjadinya orang yang bergejala.
Di mana orang yang bergejala ini dia perlu rumah sakit. Ya.
Jadi artinya bukan sekedar gejala, tapi gejala sedang hingga berat.
Sehingga mereka perlu masuk rumah sakit.
Nah, kalau kita bicara efikasi, ini konteksnya dalam konteks uji klinis.
Di mana orang-orang atau relawan ikut dalam uji klinis itu kita punya standar yang sangat ketat.
Jadi orang seperti apa umurnya, dia punya komorbid apa tidak, usianya berapa tahun gitu.
Sangat terkontrol sekali.
Nah, artinya apa?
Dalam kondisi seperti terkontrol seperti ini, kita mungkin bisa mendapatkan angka efikasi.
Jadi kita bisa membandingkan nih.
Dari uji klinis itu kan para relawan dibagi dua.
Relawan mendapatkan vaksin dan relawan mendapatkan placebo.
Itu suntikan air garam misalnya.
Nah, kita akan bisa menghitung kasus COVID yang terjadi pada relawan yang disuntik air garam biasa.
Sama relawan yang disuntik vaksinasi, disuntik vaksin.
Angka kejadian COVID lebih tinggi pada kasus yang mana, pada kelompok yang mana.
Nah, itu yang disebut efikasi gitu ya.
Jadi dari sini efikasi kita bisa melihat contoh seperti Sinovac yang dideklarasikan oleh BPOM.
Nah, artinya apa?
Orang yang divaksinasi itu kemungkinan dia mendapatkan gejala COVID ketika dia diinfeksi itu 3 kali lipat lebih rendah.
Mbak Tiffany, daripada yang tidak divaksinasi sama sekali.
Dibandingkan teknologi yang advance.
Kok sedikit sih punya kita gitu.
Kan ini yakin nih gitu. Nah.
Mungkin kita harus melihat ya bahwa vaksin ini kita tidak bisa mengatakan oke, yang kita punya ini tanda kutip nih lebih rendah.
Karena kalau saya sebagai ilmuwan, saya nggak bisa hanya membandingkan dari data yang ada.
Secara formal kalau saya mengatakan vaksin Sinovac misalnya lebih buruk nih daripada yang Pfizer misalnya, itu caranya bukan dengan mengekstrapolasi data yang sekarang.
Harus dilakukan uji klinis lagi.
Di mana nanti perbandingannya adalah.
Nah, kalau sekarang kan yang terjadi adalah Pfizer lawan placebo, Sinovac lawan placebo, AstraZeneca lawan placebo.
Jadi ini sangat tergantung dari populasi yang diikutsertakan dalam uji klinis.
Karena apalagi kalau di Amerika, uji klinisnya itu kan orang-orang banyak nggak maskeran kan.
Itu tinggi sekali.
Karena ini apa namanya suatu ya gaya hidup di Amerika emang seperti itu.
Oke, jadi tidak serta merta kalau efikasinya.
Angkanya rendah bukan berarti juga kualitasnya rendah.
Begitu ya Pak Ahmad?
Dan ini terkait sama efektivitas, Mbak Tiffany.
Kalau misalnya ngotot nih, kita maunya yang Pfizer.
Pfizer itu kan perlu rantai dingin, Mbak Tiffany.
Artinya rantai dinginnya harus misalnya menggunakan suhu yang sangat rendah minus 80.
Kalau kita bicara Moderna mungkin perlu minus 20.
Dua-duanya itu bukan kulkas yang bisa dengan mudah ditempatkan di puskesmas-puskesmas.
Nah, belum lagi nanti.
Perjalanan daratnya itu juga menjadi isu juga.
Nah, itu yang harus kita lihat.
Karena Indonesia Raya kan isinya bukan cuma di kota besar yang ada bandaranya kan.
Kita bicara Indonesia Raya yang mungkin harus naik perahu sampai ke lokasi penyuntikan gitu.
Jadi di sini kita harus melihatnya secara keseluruhan ya.
Jangan hanya melihat dari sepotong-sepotong saja.
Sekali lagi, saya bukan jubir vaksin ya.
Jadi ini saya tidak ada kepentingan apa pun di sini.
Bukan jubir vaksin, tapi kalau berhubungan dengan vaksinasi atau vaksin langsung ke Pak Ahmad ya.
Pak Ahmad, sayang sekali waktu kita sangat terbatas, masih banyak pertanyaan.
Mungkin nanti next time nya kita buka ruang diskusi yang lebih panjang lagi ya.
Terima kasih Pak Ahmad Rusdan Utomo sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.